Untuk melaporkan surat pemberitahuan lapor pajak tahun 2020.
Yang sudah beredar di publik ya, ada keinginan dari seorang Gibran, yaitu wakil presiden terpilih.